Kepala Staf Presiden Moeldoko meminta para pendukung Prabowo Sandi untuk mengurungkan niat berdemonstrasi pada sidang putusan sengketa Pilpres di MK Kamis siang.
Moeldoko memperingatkan kemungkinan adanya aksi terorisme yang menyusup dalam gelombang demonstrasi dan dikhawatirkan akan semakin memperkeruh suasana.
Kekuatan TNI Polri-nya cukup besar ya, 40.000 untuk mengantisipasi itu. Dan kekuatan demo kira-kira antara 2.000.

Memang ada kelompok-kelompok teroris yang sudah menyiapkan diri, ada kurang lebih 30 orang ya, sudah masuk ke Jakarta.
Kita udah lihat itu, udah kenali mereka, jadi nggak usah khawatir. Kalau terjadi sesuatu ya tinggal diambil.